Saudara-saudara, data COVID yang kita dapatkan, COVID-19 yang kita dapatkan sampai dengan saat ini,
Laboratorium yang sudah mulai operasional dan makin hari kapasitasnya makin ditingkatkan.
Ada lebih dari 46 laboratorium.
Spesimen yang sudah kita selesaikan pemeriksaan lebih dari 75.000 spesimen.
Dari 59 ribu lebih pasien.
Dan kasus positif yang kita dapatkan adalah 9.096 orang.
Kemudian yang sudah sembuh menjadi 1.151 orang.
Sementara yang meninggal ada 765 orang.
Kasus meninggal ini pada kelompok usia sekitar 60 tahun.
Antara 41 60 tahun.
Dan beberapa di antaranya di atas 61 tahun ke arah 80 tahun.
Faktor komorbid yang paling banyak, yang pertama adalah hipertensi.
Kemudian yang kedua adalah diabetes.
Yang ketiga, jantung.
Yang keempat adalah penyakit paru-paru baik asma maupun penyakit paru obstruksi menaun.
Semacam bronkitis kronis dan seterusnya.
Inilah yang menjadi komorbid dan menyebabkan angka kematian.
Kita cukup tinggi.
Saudara-saudara, sampai dengan hari ini akumulasi data ODP.
Yang kita lakukan pemantauan sebanyak 210.199 orang.
Dan kasus PDP yang saat ini kita rawat dengan pengawasan adalah 19.987 orang.
Seluruh provinsi telah terdampak dan 288 kabupaten kota terdampak.
Pasien sembuh terbanyak ada di Jakarta 337, dilanjutkan Jawa Timur 100.
Kemudian Sulawesi Selatan 106, Jawa Barat 96, Jawa Tengah 8.
Dan dari seluruh provinsi menjadi satu.
Kalau kita perhatikan penambahan kasus adalah sebagai berikut.
Pada periode ini sampai dengan pukul 12.
Terkonfirmasi kasus positif baru sebanyak 214 orang.
Sehingga totalnya menjadi 9.096 orang.
Kasus sembuh ada 44 orang, sehingga total sembuh menjadi
Kasus meninggal bertambah 22 orang sehingga menjadi 765 orang.
Saudara-saudara, gambaran-gambaran di atas menunjukkan bahwa
Proses penularan masih terus terjadi.
Oleh karena itu, mari berpartisipasi secara aktif dalam penanganan COVID-19.
Dengan cara memutuskan penularan COVID-19 itu.
Tidak henti-hentinya kami mengingatkan.
Cuci tangan sesering mungkin dengan menggunakan sabun dan air yang mengalir.
Pakai masker. Setiap kali keluar rumah pakai masker.
Kemudian hindari kerumunan.
Jaga jarak fisik kita dari orang lain setidak-tidaknya antara 1 sampai 2 meter.
Tetap produktif di rumah, tidak keluar rumah.
Tidak melakukan perjalanan, tidak mudik.
Keberhasilan ini akan sangat menentukan beban perawatan kita.
Karena semakin banyak yang sakit, semakin berat beban perawatan rumah sakit.
dan ini berarti juga untuk perubahan
Semakin berat kita menurunkan jumlah kematian.
Oleh karena itu, mari komitmen kita sama-sama kita bangun dan kita selalu segarkan.
Bertekad kita untuk menjadi teladan dalam menyelamatkan keluarga kita.
Menyelamatkan lingkungan kita, menyelamatkan bangsa kita.
Saudara-saudara, insya Allah kita pasti mampu melaksanakan ini.
Sekian, terima kasih, selamat sore.